Shock terhadap penetapan dirinya sebagai tersangka.
Fitri, muncikari jaringan prostitusi online artis yang melibatkan Vanessa Angel, mengalami sakit.
Saat ini perempuan 32 tahun asal Jakarta ini harus menjalani rawat inap di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jatim.
Rencananya penyidik Subdit 5 Siber Ditreskrimsus Polda Jatim memeriksa tersangka Muncikari Fitri.
Hari ini batal dilaksanakan.
Kondisi kesehatan Fitri menurun drastis karena saat ini sedang hamil besar.
Ia diantar ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan intensif dan kondisi sakit Fitri ini terjadi sejak ia dalam perjalanan menuju Polda Jawa Timur Selasa kemarin.
Begitu tiba di Polda Jatim, muncikari yang sempat buron ini tidak dibawa ke ruang penyidikan, tetapi langsung dibawa ke rumah sakit.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.